Meski PSI belum memutuskan capres dan cawapres yang didukung secara pribadi,
Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep mendukung kakaknya Gibran Rakabuming Raka menjadi cawapres.
Hal ini disampaikan oleh Kaesang di sela kunjungannya saat menemui milenial di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat pada Senin sore.
Ia menyatakan dalam waktu dekat PSI akan memutuskan arah dukungan capres serta cawapres. Kota, ya kalau Pak Wali Kota jadi cawapres, ya balik lagi saya harus fair, saya harus mendengar aspirasi dari seluruh.